soalnya kayaknya enak terus lapar lagi ya
Kamu sekarang. Dasar lu playboy cap kampak. Penuhan lo tuh gatot tuh nggak? Ya, Ren ya, percaya sama aku ya. Jangan marah ya, please. Nah, gitu dong lo. Lisa, lu tuh gimana sih? Gue tuh udah nunggu di sini sampai bioskopnya sepi, lu tau nggak? Tega banget sih lu. Pokoknya gue nggak mau tahu. Lu harus gantiin duit gue.
Sis, sis. Ah, ini semua tuh gara-gara Aldi. Lihat aja, nanti gue balas. Ih. Ter, kok dari tadi cemberut mulu sih? Ya iyalah, Ken. Udah tau aku lagi bete sama Tante Elva. Kamu malah

Kesukaan kamu. Sebenarnya aku lagi nggak pengen sayur asem. Tapi kayaknya ngiler juga deh ngeliat sayur asem.
Makan yang banyak ya, sayang.
kamu udah dapetin janji kamu gak om
Aku kan udah dapatin janji buat nemenin kamu makan siang di sini.
Padahal kamu sendiri tahu kan.
Kalau aku tuh lagi bete sama Tante Elva.
Terus aku juga udah pura-pura nggak bete depan Tante Elva.
Jadi boleh dong.
kalau aku minta aja
Hadiah.
Tenang aja, Ken.
Hadiahnya nggak macem-macem kok.
Ya, mumpung besok aku lagi break syuting.
Kan deket-deket sini lagi ada bazar.
Kamu temenin aku ya seharian besok.
Wah, kalau itu sih aku juga mau, Ter.
Yaudah, janji ya.
Aku seneng banget loh, Ken.
Bisa jalan-jalan sama kamu hari ini.
Harusnya aku yang ngucapin terima kasih, Ter.
Soalnya kan kamu udah ngajak aku jalan-jalan, senang-senang.
Makasih ya, Ter.
Ken, aku mau ngomong sama kamu.
Hari ini tuh aku bahagia banget bisa jalan sama kamu.
Dan aku tuh nggak mau kebahagiaan itu tuh hilang.
Kamu mau nggak jadi pak?
Tante, tante kok belum tidur?
Belum, Tante lagi nungguin Candy.
Eh, gimana jalan-jalannya tadi?
Wah, asik banget, Tante.
Tempatnya juga rame banget.
Jadi selain ada penjual-penjual, terus banyak stand-stand lomba gitu, Tante.
Tadi aku juga dibeliin jepitan sama Terry.
Mau nembak Candy sampai nggak jadi.
kok tau tau tante elva muncul di rumah
Tahu-tahu Tante Elva muncul di waktu yang gak tepat sih.
Dia sengaja lagi.
Kamu kenapa, sayang?
Angela, kamu kenapa? Kenapa?
Jumping dulu ya.
Jamin dulu pemain yang lain.
Kok sepi ya?
Yaudah yuk, masuk aja.
Oh, maaf. Silahkan tunggu di luar sana ya.
Loh, itu kok kayak temen Terry yang kemarin?
Senja kini berganti malam.